Dari Jalan Tol Jakarta Cikampek, sebelum melanjutkan perjalanan ke jalur Pantura,
Saya bersama dengan tim liputan CNN Indonesia sepakat nih.
Buat mampir ke kota Purwakarta karena udah mulai masuk sore hari.
Dan deket banget nih sama waktu berbuka puasa.
Jadi kita akan mencari kuliner yang ada di Purwakarta.
Purwakarta terkenal dengan sate maranggi yang khas.
Nah, kita akan menuju ke tempat penjualan sate Maranggi langsung dari tempat Maranggi berasal.
Yaitu di Kampung Pleret, Purwakarta.
Kita menuju ke sana.
Saya dan tim liputan CNN Indonesia memilih menggunakan rute dalam kota Purwakarta.
Setelah keluar dari tol Jakarta Cikampek di gerbang tol Cikampek.
Setelah menempuh
Waktu sekitar 30 menit dari exit tol.
Tibalah saya di Kampung Sate Maranggi, Pleret, Purwakarta.
Sekarang saya sudah sampai di Kecamatan Pleret, Kabupaten Purwakarta.
Seperti yang tadi saya bilang di awal,
Kalau saya lagi mau nyari makanan khas Purwakarta yang namanya sate maranggi.
Nah, di sini nih, di Kampung Pleret inilah tempat sate Maranggi khas Purwakarta berasal.
Nama sate Maranggi memang dikenal menjadi kuliner khas sejumlah daerah di Jawa Barat.
Seperti Purwakarta dan juga Cianjur.
Hal ini terjadi karena kedua kabupaten ini saling berdekatan dan berbatasan secara langsung.
Namun para penjual sate Maranggi di Kampung Maranggi menyebutkan.
Sate Maranggi dikenal di kawasan Purwakarta sejak tahun 1960-an.
Tepatnya di Kecamatan Pleret.
Sate maranggi memiliki kekhasan dari segi tekstur daging yang empuk.
Dan lemak daging sapi yang juicy.
Yang semuanya dihasilkan dari marinasi bumbu yang dilakukan.
Daging yang digunakan adalah daging sapi.
Di mana pada masa lampau, sate maranggi menggunakan daging kerbau sebagai bahannya.
Setelah dibakar, sate maranggi tradisional langsung disajikan ke hadapan konsumen.
Dengan konsep prasmanan.
Selanjutnya, sate bisa dilumuri dengan sambal kecap yang khas dengan campuran gula aren.
Tomat, bawang merah, dan bawang putih.
Tak lupa juga.
Topping acar yang dipercaya bisa menjaga kadar kolesterol dalam darah.
Serta mencegah tekanan darah tinggi.
Kayak dagingnya lebih enak aja dibanding kalau yang lain itu kan kadang-kadang suka agak keras.
Atau gimana, di sini empuk.
Ya sering, iya soalnya kan tempatnya enak gitu.
Makanannya juga lumayan enak, murah lagi.
Kampung Sate Maranggi yang berada di Pleret didirikan pada 2014 lalu.
Untuk mengumpulkan para pelestari sate maranggi yang tersebar.
Di Kabupaten Purwakarta.
Hal ini juga dilakukan sebagai daya tarik wisatawan yang berkunjung ke daerah ini.
Selama bulan Ramadan, Kampung Maranggi tetap buka melayani konsumen.
Mulai sore menjelang waktu berbuka puasa hingga waktu sahur.
Setelah sate yang dipesan sudah matang,
Kini sate maranggi siap untuk dihidangkan sebagai menu berbuka puasa.

Saya baru aja selesai nih makan sate Maranggi langsung dari tempatnya di Kampung Maranggi, Purwakarta.
Lihat ini, habis 8 tusuk.
Ini yang ketahuan ya.
Nah, sate maranggi nih kalau dari tekstur ya, bagian depannya ini daging.
Dagingnya itu empuk banget.
Masuk ke bagian tengah, ini lemak yang
Begitu masuk di mulut, langsung rasanya tuh meledak gitu ya.
Melting di dalam mulut, terus kebagian lagi di bagian akhir dagingnya.
Sate Maranggi ini juga punya harga yang terjangkau.
Yakni hanya Rp2.000 saja per tusuk.
Dan untuk seporsi nasi berbalut daun pisang dihargai senilai Rp3.500.
Tim Liputan CNN Indonesia, Purwakarta, Jawa Barat.